Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian menegaskan pilkada serentak akan digelar pada 27 November 2020.
Tito juga menambahkan hingga kini belum ada perubahan atau penundaan Pilkada 2020.
Hal itu disampaikan Mendagri setelah rapat dengan Komisi Pemilihan Umum dalam penyerahan data penduduk potensial pemilih pemilu atau DP4 di Jakarta.
Tito juga berharap sidang PHPU di Mahkamah Konstitusi bisa cepat selesai untuk mengetahui persentase dan menentukan siapa yang diusung menjadi kepala daerah dalam Pilkada 2017.
Tito juga memastikan wacana pemerintah mempercepat pilkada tak dibahas oleh pemerintah bersama DPR.
Pilkada serentak 2024 tetap sesuai jadwal, yakni pada 27 November 2024.
Saya tegaskan bahwa pemilu tidak berubah tanggalnya 27 November.
Cuma ada beberapa memang pendapat untuk ada bicara masalah satu hal saja, yaitu keserentakan pelantikan.
Harapkan bisa proses di MK cepat selesai di semua daerah ini.
Sehingga sebuah daerah dapat bisa mengetahui jumlah kursi.
Jumlah suara, itulah yang menjadi nasi dasar 20% kursi, 25% suara pemilih yang menjadi dasar untuk bisa mengusung pasangan calon pilkada.
Sementara itu, Saudara, anggota Bawaslu RI Puadi menyebut akan menerapkan aturan yang lebih ketat untuk mencegah pelanggaran dan menjamin integritas proses pemilihan di Pilkada 2000.
Sinergi antara Bawaslu dan KPU sangat penting dalam mewujudkan demokrasi yang baik.
Sinergi yang baik antara Bawaslu dan KPU, nah ini proses pemilihan umum dapat berjalan lebih lancar, transparan.
Serta dapat meningkatkan kepercayaan masyarakat terhadap integritas demokrasi di negara tersebut.
Beberapa harapan yang mungkin dimiliki Bawaslu dalam mengawasi pilkada ke depan, termasuk yang pertama adalah ini penerapan yang lebih ketat ya.
Harapan untuk menerapkan aturan yang lebih ketat dalam pelaksanaan pilkada.